Berakhirlah sudah rangkaian kompetisi The Best Contact Center tahun.
Penerimaan penghargaan langsung diterima oleh Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia, Tirta Segara, yang sejak awal terus mendukung langkah Bicara untuk mengukir prestasi.
Bicara bahkan mendapat piala platinum pada kategori baru The Best Contact Center tahun ini, yakni kategori korporat atau Best Operation.
Juri profesional yang didatangkan dari luar Indonesia ini menilai.
Bicara adalah sebuah contact center yang unik.
Sebagai Ketua Tim Bicara 131, Dwi Mukti mengaku bangga karena melalui ajang inilah profesionalitas dan performa menjadi pertaruhan demi mengangkat reputasi.
Atas prestasinya, Bicara 131 masuk ke dalam 10 peringkat teratas kontak senter se-Indonesia.